Saudara, seorang bocah berusia 3 tahun di Tulungagung, Jawa Timur.
Tewas di tangan ayahnya sendiri.
Pelaku diduga mengalami depresi.
Malang nian nasib seorang anak di Desa Blimbing,
Kecamatan Rejotangan, Tulungagung, Jawa Timur.
Yang tewas karena ulah ayahnya.
Bocah berusia 3 tahun tersebut.
Menjadi korban pembunuhan di rumahnya sendiri.
Menurut polisi, pembunuhan terjadi pada Minggu malam.
Saat pelaku mengasuh korban.
Pelaku tiba-tiba membekap korban.
Dan kemudian diketahui ibu korban.
Yang saat itu diminta mengambil pisau oleh pelaku.
Dengan membawanya ke puskesmas setempat.
Namun nyawa korban tak tertolong.
Ya, ini dilakukan oleh orang tuanya sendiri.
Karena dia juga pulang dari Taiwan.
Juga dipulangkan karena juga depres.
Kronologisnya seperti biasa mereka itu bermain dengan anaknya.
Nah, setelah bermain itu dia digendong.
Dan digendong itu dia dari keluarga itu tidak menyangka.
Kalau gendongan itu ternyata mereka si ayah ini.
Ada pemikiran untuk mencekik anaknya itu.
Pelaku kini diamankan di Polsek Rejotangan.
Sementara korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Iskak Tulungagung.
Slamet Widodo, Kompas TV, Tulungagung, Jawa Timur.